Kementerian Pertanian menyatakan ekspor produk pertanian terus meningkat.
Di tahun 2018, nilai ekspor pertanian diprediksi mencapai 499,30 triliun rupiah.
Dilansir dari Detik Finance, Kementerian Pertanian mengklaim nilai ekspor produk pertanian Indonesia hingga bulan September 2018.
Mencapai Rp330 triliun dan diperkirakan pada akhir tahun 2018 mencapai Rp499,30 triliun.
Kenaikan ekspor ini didukung dari variasi jenis produk seperti beras konsumsi, bawang merah, daging ayam olahan, jagung, buah tropis, dan sejumlah komoditas perkebunan.
Kenaikan nilai ekspor juga didukung oleh sejumlah pengusaha yang mulai melakukan ekspor produk holtikultura dalam negeri.
kenaikan nilai ekspor juga didukung oleh sejumlah pengusaha yang mulai melakukan ekspor produk holti kultura dalam negeri